Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan KLHK pada tahun 2021 menyebut.
Volume sampah di Indonesia mencapai 68,5 juta ton.
Angka tersebut naik hingga mencapai 70 juta ton pada 2020.
Dari jumlah itu, 24% atau sekitar 16 juta ton sampah tidak dikelola dengan baik.
Sudah banyak yang mencoba mendaur ulang sampah untuk mengatasi timbunan sampah.
Tapi sampah masih menjadi momok dalam kehidupan sehari-hari.
Padahal pemerintah sudah membuat peraturan pemerintah Republik Indonesia.
Nomor 81 Tahun 2012 tentang pengelolaan sampah rumah tangga.
Dan sampah sejenis sampah rumah tangga.
Pasal 1 ayat 7 mengatakan bahwa tempat pengelolaan sampah dengan prinsip 3R.
Atau reduce, reuse, dan recycle adalah tempat dilaksanakannya kegiatan pengumpulan.
Pemilahan, penggunaan ulang, dan pendauran ulang skala kawasan.
Sampah plastik adalah sampah yang cukup sulit ditangani.
Sampah plastik yang dihasilkan manusia juga.
Menyebabkan bumi jadi sengsara karena plastik sulit terdegradasi atau daur ulang secara alami.
Meski begitu, bila diolah dengan baik,
Sampah plastik bisa disulap menjadi barang yang bernilai ekonomi.
Bahkan di tangan yang tepat, limbah yang mengotori planet ini.
Mampu bertransformasi menjadi barang-barang yang berpenampilan menarik dan mewah.
Jauh dari kesan sampah.
sampah plastik adalah sampah yang cukup sulit ditangani
Indonesia memproduksi sekitar lebih dari 70 ton sampah ya setiap tahun.
Dan lebih dari 11 juta.
Sampah itu adalah merupakan sampah plastik.
Dan sangat sedikit dari jumlah ini yang didaur ulang maupun dikelola dengan baik.
Selebihnya bercampur baur, dibuang menjadi sampah.
Mencemari lingkungan dan tentu saja membahayakan bagi kesehatan makhluk hidup di planet ini.
Nah, tentu saja setiap upaya untuk mendaur ulang plastik.
Untuk tidak mencemari lingkungan itu perlu diapresiasi.
Desi Anwar kali ini akan bertemu dengan seseorang yang masih muda.
Yang ternyata mampu menyulap plastik bekas menjadi bukan sampah.
Tapi barang yang bernilai, berguna, dan berharga.
Dia adalah Syukriatun Niamah.
Dan dia juga pilihan dari Woman of the Year versi majalah Her World.
selamat pagi niam apa kabar
Dan kita saat ini berada.
Di Surabaya, persisnya di sebuah kafe yang agak unik ya.
Namanya Jokopi dan ini bekerja sama dengan Robries.
Nah, Niam ini memiliki brand yang namanya itu Robries.
Dan mungkin kita juga ingin tahu ya apa apa saja yang dilakukan selama ini oleh NIAM.
Untuk menyulap sampah plastik ya menjadi sesuatu yang berguna.
nah niam ini salah satu dari produk yang dikreasikan oleh niam dan teman teman di robris ya
nah niam ini salah satu dari produk yang dikreasikan oleh niam dan teman teman di robris ya
Dikreasikan oleh Niam dan teman-teman di Robries.

Ini kursi ini merupakan kursi dari plastik yang didaur ulang ya.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai produk produk yang ada di sini.
Dan bagaimana proses untuk membuatnya jadi barang yang berguna?
Iya, jadi cerita sedikit tentang Robries gitu ya.
Jadi yang meja gitu kan, kursi yang kita dudukin dan produk-produk di sini.
Ada asbak di situ.
Iya, ada asbak, ada vas, ada meja gitu ya.
Tidak ada sisa limbah dari proses ini?
Kalau dari limbah sebenarnya ada, tapi itu kita olah lagi.
Diolah lagi. Gitu, ya. Oke.
Ini caranya itu bagaimana kan?
Kita ketahui banyak sekali macam macam plastik juga.
Dan tentu saja untuk membuatnya menjadi barang yang lain itu.
Pasti ada step-stepnya yang dilakukan.
Jadi mungkin prosesnya jadi kayak.
Ini ya, kita minum nih kopi dari cup plastik gitu.
Nah, setelah dari pemilahan, kemudian dari proses.
Di sini ada miniaturnya gitu ya.
Kita cacah gitu dari sampah plastiknya.
Kemudian kita akan masukkan ke dalam cetakan gitu.
Kita punya cetakan besi gitu.
Nanti habis itu kita lelehkan gitu ya, di melt.
Setelah itu dipres.
Nah, keluar tuh udah seperti bentuk furnitur.
oke jadi bentuknya gitu proses finishing jadi bentuknya gitu proses finishing
Bentuk furniturnya itu dengan 3D printing gitu.
Moldnya itu harus ada moldnya sendiri gitu.
Moldnya ada moldnya sendiri gitu.
Bukan 3D printing gitu.
Jadi udah ada cetakan besi gitu yang sesuai memang dengan bentuknya.
Jadi prosesnya melalui dicacah.
Ini semua jenis plastik atau ada pemilahan dari, kan kita macam-macam.
Kalau plastik kan ada seperti cup cup seperti ini.
Ada botol plastik, ada tas kresek.
Ada kemasan-kemasan plastik.
Ini dari semuanya atau bagaimana?
Ada proses pemilahan lain?
Ya, sebenarnya plastik itu tetap harus dipilah ya, Mbak.
Walaupun maksudnya kan jenisnya beda-beda gitu.
Nah, kalau misal sudah tercampur itu pasti kurang bagus lah gitu.
Nggak bisa nyatu gitu ya.
Jadi tetap kita pilah. Kita pakainya itu ada HDPE, PP, LDPE, dan PS.
Oke, mungkin buat awam yang kurang paham istilah-istilah.

PP itu biasanya kayak gini, kayak cup-cup minuman, makanan, sedotan, kresek, itu PP.
Kalau HDPE itu kayak botol sampo, tutup botol, tutup galon, kayak gitu.
Itu tidak bisa dicampur ya.
Nggak bisa dicampur, kita pilah gitu.
Terus LDPE itu kayak tutup galon mungkin yang.
Isi ulang terus Yang lebih tebal ya.
Yang lebih lentur.
Oh, lebih lentur justru.
Terus yang bekas.
Bekas saus gitu yang squeezable kayak gitu.
Terus kalau PS itu biasanya kayak toples jajan kering gitu.
Nah, kalau misalnya untuk meja ini dari plastik apa?
Kalau ini kita pakai HDPE, jadi tutup botol.
Ini dia tutup botol.
Iya, dari tutup botol.
Jadi ini rata-rata kursinya juga dari tutup botol?
Kalau ini kebetulan kita sama Jokopi kerjasama, jadi kita pakai cupnya mereka sendiri gitu.
Jadi dari teman-teman coba.
Customer di sini kita ajak untuk milah sampah dari awal gimana sih caranya gitu.
Terus akhirnya kita olah jadi kebutuhan mereka sendiri.
Oke, jadi ini dari macam-macam plastik ya.
cup nya juga jokowi
Artinya apa dan kenapa bisa ada nama seperti itu?
Iya. Robries mungkin kalau sekarang orang familiarnya.
Oh, dari kata rubbish gitu, sampah.
Oke, dari rubbish. Rubbish.
Cuman sebenarnya ada sejarahnya sih.
Jadi ketika eksperimen dulu di awal ketika kuliah itu kita ketemu metodenya itu di oven gitu.
Di oven, di melt. Nah, makanya Robries itu singkatan sebetulnya, Mbak.
Di botol, yang dipanggang.
Dan dijadikan aksesoris.
Tapi ini Nia sendiri bagaimana cerita asal usul ya, kalau tidak salah kan masih kuliah ya.
Sampai tertarik dan mampu untuk membuat desain-desain dari bekas-bekas plastik itu bagaimana ceritanya nih? Iya.
Kalau saya sendiri sebenarnya memang udah concern banget masalah lingkungan gitu.
Karena kebetulan bapak itu guru, tapi guru juga di
Biasanya ekstrakurikuler sekolah pecinta alam kayak gitu.
Jadi sering ikut bapak camping dan sebagainya.
Sejak kecil.
Apa yang diajarkan mengenai lingkungan?
Tentang cinta dengan alam sih.
Karena ya lihat ke mana ya, kalau main ke alam gitu kayak Indonesia tuh cakep banget gitu, cantik gitu.
Tapi lama-lama kok apa ya, daun-daun kering itu tuh berubah jadi sampah plastik gitu.
Akhirnya semakin gede kok semakin parah gitu.
Terus karena kebetulan kuliah itu backgroundnya desain produk. Gitu.
Kuliahnya di mana waktu itu?
Surabaya. Jadi ini.
Pilih desain? Kenapa waktu itu?
Pilih desain dan kira-kira waktu milih itu cita-citanya itu untuk diapakan gitu?
Sebenarnya pilih desain tuh apa ya? Kalau saya sendiri tuh tertariknya arsitek sebenarnya gitu.
Cuman waktu itu nggak masuk arsitek gitu.
Terus apa ya yang masih mirip gitu?
Yang mungkin dari seni itu karena saya punya passion itu tersalurkan, itu akhirnya penasaran nih gitu.
Sebenarnya kayak gimana sih pengolahan sampah plastik di Indonesia gitu kan.
Terus mainlah ke TPS, main ke bank sampah gitu kan.
Lihat kebetulan karena di Surabaya lumayan banyak ya pergerakan bank sampah di kampung-kampung gitu.
Terus lihat di sana.
Ada satu kampung yang dia udah benar-benar kampung hijau di Surabaya, namanya Jambangan gitu.
Ke sana terus lihat kayak gimana sih gitu membangun bank sampah 10 tahun gitu kan.
Terus akhirnya diolah jadi produk.
Mungkin kalau tahu kan produk-produk kerajinan dari sampah kan masih kelihatan sampahnya gitu.
Terus kayak ini dijualnya ke mana gitu.
Oh, ini dijualnya ya kalau ada 17-an gitu, Mbak, gitu.
Terus kalau misalnya ada ya karnaval karnaval aja.
Habis itu udah.
Dan jadi sampah lagi.
Tambah lagi gitu.
Akhirnya ngobrol juga sama teman-teman komunitas lingkungan.
Itu kayak ya itu cuman menunda sampah aja.
Berarti gitu kan.
Terus akhirnya gimana ya caranya itu kita ngolah sampah tapi nggak kelihatan itu tuh sampah gitu.
Jadi teman-teman paling nggak yang seumuran saya gitu kan, atau generasi-generasi milenial, Gen Z itu bisa bangga gitu.
Kayak ya mereka ogah gitu kan pakai barang dari sampah gitu.
Tapi gimana caranya mereka itu bisa bangga.
Akhirnya ya eksperimen tadi gitu.
Eksperimen, eksperimen, akhirnya ketemulah robbery.
Oke, jadi cara bereksperimen itu seperti apa?
Dan kira-kira produk pertama kali prototipe yang dilahirkan oleh Robries itu apa?
Eksperimennya tuh benar-benar DIY banget sih.
Ya kayak ya karena di kos juga.
Ternyata nggak sampai seminggu udah kayak pengepul gitu.
Karena banyak sekali.
Iya, banyak sekali.
Itu dikumpulin dari Dari teman-teman kosan aja.
Oh, bukan dari misalnya diambil dari sampah-sampah masyarakat yang di situ atau?
Belum sih, waktu eksperimen kan kita cuma butuh sedikit.
Jadi cobalah pengen tahu juga sebenarnya seberapa banyak sih gitu.
Ternyata banyak banget nih, belum kosan lain gitu.
Iya, biasanya kan dari ini ya kita minum air mineral juga.
Ini semua kan dari plastik semua.
Gitu. Akhirnya ya udah coba digunting.
Disetrika gitu.
Maksudnya kayak apa aja yang bisa dilakuin tuh dilakuin gitu.
Terus nyoba juga kan lihat-lihat referensi di Google, mungkin di Pinterest, di YouTube.
oh di youtube juga
Kayak gitu.
Sorry, ini tahun berapa?
Ini tahun

Ya, jadi nggak terlalu lama.
Dan setelah itu bagaimana eksperimen ini berlangsung berapa lama?
Berapa Titi?
Leleh untuk plastik.
Untuk.
HDPE.
berlangsung berapa lama
Di 150.
jadi berlangsung agak lama
200 sih. Oke, jadi.

jadi ini perlu
Yang cukup tinggi lah.
Akhirnya oke, berarti mungkin apa ya yang bisa kita lakuin di kosan gitu.
Kita bisa kontrol suhunya.
Oven sekecil.
Gitu. Gitu terus.
Oh, ternyata.
Berhasil nih.
Berhasil.
Kita cobalah bikin apa ya, waktu itu cuma lempengan-lempengan gitu.
Terus karena memang kita ngumpulin sendiri, nggak terlalu banyak.
Itu sempat kita coba untuk pakai resin gitu.
Karena 2016 tuh produk lagi tren banget resin kan.
Semua semua di resin gitu.
Iya, betul gitu. Coba ternyata bagus nih gitu.
Terus kita cobalah pameran-pameran di kampus gitu.
terus ngundang temen temen
Di kampus, terus ngundang teman-teman. Apa waktu itu produk yang pertama yang dicampur pakai resin?
Iya, kayak jam meja gitu.
Terus apa namanya, kursi juga ada sih sebenarnya kayak gitu.
Terus akhirnya dapat feedback waktu pameran-pameran tuh dapat feedback.
Kayak kok dicampur resin sih gitu.
Ini udah daur ulang, tapi kalau dicampur resin setelahnya nggak bisa didaur ulang lagi dong.
Iya betul, karena kan beda.
Terus akhirnya kayak, oh iya juga ya gitu.
Terus kayak mereka oke, tapi akhirnya nggak ada yang mau beli.
Karena itu tuh berlawanan kan konsep dengan ya mungkin estetika oke lah gitu, tapi.
Secara estetika bagus, tapi untuk plastiknya supaya didaur ulang lagi nggak bisa ya.
Iya, betul. Akhirnya kayak orang tuh ya konsepnya kurang gitu akhirnya.
Kayak dengan estetika segitu ya, kalau cuman estetik doang ya mending yang lain.
Kayak gitu. Akhirnya.
Karena kuliah juga, terus teman-teman berlima ini ya punya visi lain-lain lah masing-masing gitu.
Akhirnya sempat berhenti gitu, berhenti fokus nyelesain kuliah dulu.
Terus baru 2018 setelah saya lulus, carilah gitu, nggak mungkin nih sendirian.
Nah, cuman kita pengen tadi ngubah dulu lah mindset teman-teman gitu.
Dengan lihat produk Robries tuh banyak orang yang ternyata kayak, oh.
Ternyata bisa ya sampah plastik tuh jadi produk seperti ini yang cantik.
Jadi apa waktu itu visi, misinya, dan ini kan semua berkaitan dengan ya bagaimana kita bisa merawat bumi.
Bagaimana kita juga memastikan bahwa plastik itu tidak.
Dibuang, mencemari lingkungan dan lain sebagainya.
Apa visi misi Robries itu sendiri, tujuannya?
Dan kenapa harus mendirikan satu inilah brand yang namanya Robries ini?
Sebenarnya kalau visi itu gini ya, kita kan pengen ngurangin.
Mungkin kalau ngurangin secara jumlah mungkin kurang signifikan untuk saat ini gitu kan.
Menyerap sampahnya kurang sebanyak itu jadi dibanding dengan yang kita produksi gitu. Nah,
Cuman kita pengen tadi ngubah dulu lah mindset teman-teman gitu. Paling nggak orang-orang sekitar.
Kita gitu. Dengan lihat produk Robries tuh banyak orang yang ternyata kayak, oh ternyata bisa ya.
Sampah plastik tuh jadi produk seperti ini yang cantik, yang bisa balik lagi ke kita, dan aku mau.
Banget nih gitu, aku bangga loh, kayak mereka sekedar kita bikin produk kecil-kecil, kita coba lempar ke.
Teman-teman tuh mereka bangga banget gitu untuk pakai ini loh produknya dari daur ulang gitu, kayak ayo milah.
Sampah sendiri dan apa ya, keluarga, teman itu tuh mulai akhirnya milah sampah juga di rumah dan.
Itu yang akhirnya oke, ternyata Robries ini bisa ngubah mindset loh, nggak cuman kita jualan doang, nggak.
Dan sebenarnya perspektif sampah itu kan lebih ke bagaimana kita melihat satu barang. Kalau
Memang sudah tidak digunakan.
Ya dibuang menjadi sampah. Tapi kalau ternyata bisa digunakan dan bahkan memiliki fungsi dan nilai yang.
Lebih lagi itu bukan sampah. Iya, betul. Iya kan? Betul, betul. Pertama-tama apa yang diproduksi oleh Robries dan waktu
Itu di mana diproduksinya? Masih di ini kan sudah nggak di kos-kosan lagi. Pindah ke mana? Pindah-pindah. Jadi dari
Kosan tuh terus mulai lagi itu kita numpang di coworkingnya Pemprov Jatim. Kebetulan mereka punya.
Dengan ya kita bantu untuk aktivasi coworkingnya gitu, kita rawatlah coworkingnya gitu, terus kita kerja.
Jualan dan manajemennya kayak gitu. Nah, ini produksinya jadi berapa barang-barang apa dan
Berapa banyak kalau hanya sendiri waktu itu? Sedikit sekali, kita cuman kayak bikin tuh.
Cuman ya tadi jam-jam, poster kayak gitu yang memang simple gitu kan. Dengan oven seperti ini.
Iya, agak lebih besar. Agak lebih besar. Modalnya, modal waktu memulai Robries itu waktu itu berapa besar sih?
Modalnya mungkin cuma sekitar 2 juta, 3 juta sih. Hanya untuk ini aja. Iya, saya beli pun ovennya oven bekas.
Oven bekas, terus habis itu beli cetakan juga kayak loyang-loyang kue saya beli kayak gitu paling.
Enggak, pokoknya saya bisa bikin, terus juga kan ada fasilitas dari coworking gitu kan, atau pinjam.
Teman-teman lah gitu. Pinjam-pinjam alat gitu, yang penting bisa bikin dulu gitu. Iya, dan itu di mana?
Dipasarkan produknya. Itu kan tadi kan ikut.
Pameran katanya. Ini diapain produknya, sudah ditawarkan, dipasarkan? Itu kita bikin Instagram, ya bikin.
Sosial media, terus pameran. Mungkin emang susah gitu kan awal-awal karena kayak apa sih, kayak.
Kok beli barang dari sampah kayak gitu. Terus orang juga kayak belum aware kan di 2000.
sampah plastik gak sebenarnya udah lumayan sih lumayan ya cuman yang aware untuk membeli sesuatu

Lewat social media ya. Iya, sama ya pameran-pameran yang gratis-gratis lah dari pemerintah kayak gitu, kita ikutlah semua kayak gitu.
Barang pertama yang laku dijual dan dibeli itu apa?
Barang pertama jam meja yang terjual dan itu terjualnya di Aceh.
Yang pesan dari Aceh.
Yang pesan dari Aceh.

Kebetulan ketemu sih sebenarnya, masih teman-teman komunitas juga gitu yang beli.
Iya, atau kalau enggak dari keluarga sendiri.
Orang tua gitu. Berapa harganya waktu itu?
Jam meja itu cuma 80 ribuan.
Kemudian bagaimana? Ini kan harus sekarang Robri sudah punya, katanya sudah punya pabriknya lah.
Dari dulu dua orang, terus sekarang kita punya tim 26 orang.
26? 26 orang. Dalam waktu 4 tahun.
Dalam waktu 4 tahun.
Bagaimana ini berkembangnya? Apakah ada investor yang ikut atau mungkin kerjasama kolaborasi dengan pihak pihak lain?
Ya, cukup naik turun ya. Cuman tadi waktu udah kita bisa bikin produk gitu kan.
Udah bisa jualan walaupun sedikit, kita coba cari funding sih.
Grant-grant dari program-program pemerintah mungkin atau dari banyak lah kayak gitu.
Pertama itu dipanggil ke Jakarta dari Ristek Dikti.
Oke, ini tahun 2000. 2018.
Ya, 2018.
Terus habis itu saya masih ragu gitu kan, kayak beneran bisa jalan nggak.
Bisa berkembang nggak ya Robries gitu.
Terus H-3 untuk presentasi saya baru bilang Tita.
Kita diundang loh presentasi ke Jakarta gitu.
Kamu nggak mau tak temenin tak? Ayo berangkat gitu.
Terus wah, itu langsung saya kayak oke gitu, Tita benar-benar sebagai partner bisa benar-benar mensupport ternyata kayak gitu.
Terus saya bilang, tapi aku nggak bisa ngemodalin nih gitu buat berangkat.
Kita nginep di hotel kecil di belakang money changer.
Terus kita presentasi, terus malam kita bawa produk tuh masih seadanya gitu kan.
Bener-bener seadanya, akhirnya kayak pertama presentasi itu langsung bener-bener dihujat waktu itu.
Kayak apa nih, jelek banget gitu.
Waktu itu apa jam yang dibawa?
Iya, jam dan sampel-sampel material gitu.
Memang kan belum terlalu apa ya berbentuk yang dan belum sebagus sekarang memang.
Hasil produknya gitu.
Kayak apa nih, jelek banget gitu.
Terus waduh, kayak wah gimana nih?
Terus udah akhirnya selesai presentasi, ya udahlah kita pasrah gitu kan.
Tapi ternyata kita dapat fundingnya gitu, dapat grantnya gitu.
Ini funding pertama ya?
Berapa waktu itu jumlahnya? Masih
Itu berapa ya? 300 juta.
Itu tapi kita waktu itu.
Satu produk yang nggak bisa lanjut sampai sekarang itu filamen 3D printing tadi.
Jadi tinta untuk 3D printing gitu.
Karena kebetulan saya tugas akhir di 3D printing produk gitu.
Jadi coba ngembangin tintanya tapi daur ulang gitu.
Karena lihat, oh di luar ada nih, bisa jadi berhasil gitu.
Ternyata ketika kita udah produksi, udah bisa gitu kan.
Produksi ternyata di pasar itu tuh nggak konsisten gitu.
Ada yang berhasil, ada yang enggak, kayak gitu.
Karena ya balik lagi karena.
Eksperimennya harus terus menerus ya.
Ini sudah tidak akan ini bikin kita lagi.
Mungkin ke depannya kita masih ada peluang untuk ke 3D print.
Cuman mungkin nggak sekecil 3D print yang sekarang.
Untuk investment di tahun ini kita akan ekspansi.
Jadi kita sedang persiapan untuk sekarang.
Di Januari besok kita expand ke tempat yang
Lebih besar lagi.
Tapi balik dengan geran yang pertama.
Juta dari nggak bisa ke Jakarta atau susah ke Jakarta karena nggak ada modal.
tiba tiba dapat tiga ratus juta
Itu digunakan untuk apa dan bagaimana untuk mengembangkan Robries itu sendiri?
Itu kita langsung pindah gitu.
Pindah, terus masih numpang di dalam kampus tapi.
Jadi kita dapat ya workshop kecil gitu kan di dalam kampus.
Terus ya kita ada percentage untuk kampus juga.
Terus kita beli mesin ya, beli alat gitu.
Terus kita hiring. Mesin apa aja waktu itu yang dibeli?
Mesin extruder untuk 3D print tadi.
Terus mesin apa untuk furniturnya.
Itu yang lebih proper tentunya.
Dengan pressnya dan moldingnya yang lebih bagus.
Terus semua lah gitu.
Jadilah biaya inilah capex-nya lah. Iya.
Kemudian jumlah dari SDM-nya juga ditambah.
Pasti akhirnya ya udah paling enggak kita hiring karyawan untuk produksi dulu.
Jadi produksi bisa jalan, kitanya juga bisa masarin ke mana-mana kayak.
Dari jumlah yang diproduksi juga semakin lama semakin banyak.
Sekarang berapa dan apa apa saja yang menjadi produk-produk andalan Robries?
Kalau sekarang kita produksi sekitar 300.
Dan dipasarkan di mana, dijual di mana, siapa ini konsumennya?
Penjualan kita nggak cuma di dalam negeri, tapi di luar negeri juga gitu. Kita ekspor juga.
Sekarang sudah ekspor.
Kalau saya boleh tahu.
Dari awal yang dari hasil yang pertama ini bisa omset berapa per bulan?
Yang betul-betul dirasakan bahwa ini suatu bisnis model yang bisa inilah sustainable.
Yang kita rasain itu sebenarnya mungkin di awal kecil ya, mungkin dari 10 juta.
Tapi ternyata grow terus gitu, 10 juta, 20 juta.
40 juta, 60 juta terus. Dalam waktu yang sangat singkat. Itu.
Iya, betul. Tiap bulan tuh naik terus gitu.
Naik, naik, naik, terus akhirnya setahun kita pindah lagi nih.
Ternyata tempatnya udah nggak cukup, orangnya juga harus nambah gitu.
Udah bisa pindah dengan uang yang kita putar sendiri gitu. Berarti oh, berarti sustain ya.
Bisnis ini tuh punya opportunity yang besar kayak gitu.
Dan kalau sekarang omsetnya berapa? Udah ratusan dong per bulan. Iya.
Ya 200. Apalagi dengan dua bisa ya.
Apalagi dengan 26 ini ya.
Dari segi ini cost untuk membuat taruhlah meja ini atau kursi ini laku berapa?
Kalau ini 650 Iya. Ribu Per meja. Piece, iya. Iya.
Dan ini yang paling laku apa?
Yang paling laku kursi ini.
ini sama enam ratus
600. Sama.
Dan yang beli dari mana mana saja paling banyak?
Kalau kursi ini sebenarnya paling banyak coffee shop sih kalau sekarang.
Seperti ini ya kerja.
Ya, coffee shop. Sebenarnya kalau di Indonesia klien kita paling banyak Jakarta sama Bali gitu.
Jakarta sama Bali itu, terus ya coffee shop, terus mungkin kayak project-project interior, arsitek kayak gitu.
Kan kalau 300 piece itu laku langsung.
Iya, kita waiting list bahkan.
Waiting list ya, atau pre-order.
Jadi kadang pre-order kenapa sih nggak bisa stok gitu? Masalahnya ordernya itu ada terus gitu. Jadi kita nggak sempat stok gitu bahkan.
Luar biasa. Jadi ini bukan saja hanya untuk menyelamatkan bumi, untuk mendaur ulang plastik, tapi jadi satu bisnis model yang bagus ya.
Pemasaran rata-rata lewat media sosial atau bagaimana caranya?
Kita masih full sosial media gitu. Bahkan mungkin bisa dibilang kalau kadang sering pitching gitu kan selalu ditanyain strategi marketingnya seperti apa gitu.
Apa? Seperti apa?
Bahkan kita kayak bingung gitu, kita nggak pernah, mungkin di awal susah gitu, kita ikut pameran, pameran, pameran, pameran, tapi setelah itu kita nggak pernah ngelakuin marketing apa pun.
Bahkan jadi cuma di sosial media, tapi orang datang terus kayak gitu.
Jadi sebenarnya sosial media cukup efektif ya.
Iya, betul.
Cost juga kan bisa ditekan.
Investor lain yang masuk setelah yang pertama itu kerjasama sama siapa saja?
Kalau baru tahun ini kita final dapat investment dari Bali Investment Club gitu.
Itu kita dapat.
Ya. Jadi apa nanti hasil dari investasi itu mau diapakan?
Untuk investment di tahun ini kita akan ekspansi.
Jadi kita sedang persiapan untuk sekarang di Januari besok kita expand ke tempat yang lebih besar.
Lebih besar lagi, tapi masih di Surabaya.
Geser ke Sidoarjo pabriknya.
Jadi punya pabrik sendiri.
Punya pabrik sendiri gitu, yang lebih besar, terus juga ya kapasitas lebih besar.
Tadi Target mau produksi berapa item per bulan?
Produksi 2.600.
Per bulan. Wow, per bulan.
Kalau sekarang kan 300 ini berapa kali lipat. Jadi berarti SDM-nya juga.
SDM dan dari mesinnya juga kita upgrade, proses semuanya di upgrade gitu.
Kalau sekarang mungkin lebih banyak manualnya gitu, kayak kerjanya kayu mungkin.
Nah, tapi untuk berikutnya itu gimana caranya lebih apa ya, lebih proper, lebih ngurangin manualnya.
Nah, kuncinya kan juga SDM ya, apalagi kalau ingin produknya itu berkualitas.
Dari Niam sendiri lebih ke apa?
Otak desainnya atau kontribusi terbesarnya tentu saja?
Kalau saya di Robries tuh lebih ke operation sebenarnya.
Operation gimana produksi, terus ya alur bisnis ya keseluruhan supaya lancar dan nggak banyak komplain gitu kan.
Nggak ada keterlambatan.
Tapi kalau desain ya pasti Liam juga kan, ini backgroundnya kan desainer. Iya.
Background saya desain, mungkin awal-awal kadang beberapa saya masih ngebantu desain kayak vas-vas gitu, saya ngedesain gitu.
Tapi sekarang kita udah ada tim desainer sendiri gitu.
Dan di awal dulu itu kita pas sekali ketemu sama salah seorang desainer ya cukup terkenal dan memang pengalamannya udah lama untuk mendampingi UKM sampai ekspor gitu.
Jadi kita bisa ekspor pun dapat bantuan gitu karena kolaborasi gitu.
Jadi pertama kursi ini itu kita kolaborasi gitu.
Dan ternyata kita ngerasa dengan kolaborasi itu nggak cuman apa ya, jadi produk asal gitu, tapi bener-bener mateng yang long last dan itu bisa kayak laris kayak gitu.
Dan bisa mengekspor, exposure-nya juga lebih besar.
Oke, ekspor ke luar negeri ke mana mana saja dan berapa jumlah yang sudah diekspor selama ini?
Kalau jumlah saya nggak hafal.
Lumayan ya.
Udah lumayan gitu.
Karena sebenarnya permintaannya tuh besar sekali gitu.
Kayak kontaineran lah bisa dibilang.
Sebenarnya permintaannya begitu.
Cuman akhirnya kita nggak menyanggupi karena.
Justru karena nggak menyanggupi.
Iya, Tapi nanti kalau
Ekspansi 2000 piece pasti sudah bisa.
Ya, kita menyanggupi kalau udah.
Negara mana saja?
Sekarang Singapura gitu lumayan banyak untuk sekarang.
Kalau dari dulu tuh Amerika paling banyak.
Untuk kafe-kafe atau untuk
Retail ya gitu.
Jadi mereka jual lagi gitu.
Mereka jual untuk proyek biasanya.
Terus di Eropa juga banyak kayak gitu.
Australia, Malaysia juga ada customer langganan juga.
Kalau ke yang luar negeri cara pemasarannya masih tetap lewat sosmed?
Sosial media, dan kebetulan sebenarnya kan ini ada banyak ya komunitas-komunitas lingkungan.
Mungkin komunitas daur ulang gitu.
Ya kita aktif ikut sih.
Ikut komunitas, ikut forum gitu.
Jadi teman-teman mungkin kita dapat teman dari luar.
Dan mereka bantu juga akhirnya untuk ngasih exposure.
Pernah pameran di luar negeri?
Itu pertama ya karena kolaborasi itu kita bisa dapat award dan pameran di Italia.
Dapat award juga. Iya.
Ini luar biasa.
Saya lihat ini kalau Indonesia memiliki banyak anak muda seperti Niam ini, kita nggak harus khawatir deh.
Karena di sini bukan saja mengenai sustainability, merawat lingkungan dan juga menyelesaikan masalah.
Karena memang masalah yang kita miliki itu adalah masalah sampah plastik yang sampai saat ini mencemari bukan saja di lingkungan, tapi lautan juga.
Bahkan sudah masuk ya.
Dalam bentuk mikroplastik kepada tubuh kita.
Sehingga ya bahaya dari plastik ini tidak bisa inilah.
Ini jadi problem secara keseluruhan.
Untuk recycle itu paling penting sebenarnya memilah gitu.
Karena kan kita nggak terbiasa ya di Indonesia untuk memilah sampah gitu.
Memang susah sebenarnya untuk memulai itu, sebenarnya sulit gitu.
Tapi kalau bisa, maksudnya sesimpel sampah organik.
Dipisah dengan yang anorganik gitu.
Dengan semakin besar, ini kan dari segi bisnis kan semakin bagus.
Menciptakan tenaga kerja.
Lapangan tenaga kerja yang baru.
Menciptakan inilah peluang yang baru.
Membantu terhadap ekonomi.
Tapi saya lihat juga ini sangat membantu dalam menyelesaikan sampah-sampah ini.
Berapa jumlah sampah plastik ya yang diperlukan untuk misalnya membuat satu meja ini?
Kalau satu meja ini sekitar 6.
Sampai 7 kilo. 6.
7 kilo sampah. Sampah. Plastik.
Itu kalau mungkin secara visual.
Kalau kita ngumpulin tuh kurang lebih 1 sampai 2 karung.
Satu sampai dua karung.
Jadi selama ini dan semakin banyak sampah yang digunakan didapatkan dari mana?
Kita di Surabaya kebetulan kita bersyukur juga banyak bank sampah tadi ya.
Jadi kita kerjasama dengan Bank.
Kerjasama dengan bank sampah.
Terus mungkin karena bank sampah juga kapasitasnya masih kecil.
Jadi kita kerjasama kayak coffee shop seperti ini.
Terus juga dari pengepul gitu.
Dari waste picker kayak gitu.
Dan supply-nya itu sampai sekarang masih terus?
Nggak masalah ya.
Suatu hari wah ini sampahnya plastiknya sudah tidak ada, jadi sebenarnya bagus juga.
Sebenarnya ya kita maksudnya bersyukur ya.
Oh, udah selesai.
Kita bisa mungkin beralih dengan material yang lain gitu.
Tapi sekarang tuh bahkan kita kayak.
Apa ya?
Mungkin dengan campaign dengan Jokopi.
Mulai milah sampah.
Itu kadang kita juga sedihnya ada sisi lain yang dampaknya itu orang kayak.
Oh, aku bisa nih kerja sama-sama Robries, nggak usah ngurangin sampah.
Berarti dipilah aja.
Nah, itu kadang kita juga perlu edukasi kayak tunggu tunggu.
Kayak sampah mana, sampah kita tuh udah banyak gitu.
Bukan berarti kamu bisa daur ulang terus akhirnya kamu nggak ngurangin gitu.
Karena udah terlalu banyak lah kita sama plastik kayak.
Iya, ini penting sekali karena biasanya orang yang nggak apa-apa.
Ini saya beli kemasan, akhirnya ada orang lain nanti yang akan menyelesaikan masalah itu ya.
Jadi poinnya kita juga harus mengurangi penggunaan plastik.
Tapi dalam nanti kalau misalnya sudah menjadi skala cukup besar.
Saya lihat ini niat sama teman-teman Robries cukup ambisius ya.
Itu berapa kilo sampah yang targetnya itu diolah gitu untuk
Apalagi menciptakan 2000 item.
Kalau sekarang kita kapasitas.
Ton per bulan gitu.
Ton per bulan.
Ton per bulan.
Paling banyak sampah apa dari botol kemasan atau?
Paling banyak tutup botol.
Satu botol gitu.
Terus untuk setelah expand, target kita 1 ton per hari.
Satu ton per hari.
Per hari.
Iya, 1 ton per hari.
Itu berarti kerjasama dengan.
Lebih banyak lagi.
Banyak lagi.
Hanya mau di daerah sini saja atau nanti punya

Jakarta juga banyak.
Sebenarnya banyak juga.
Untuk karena.
Saya lihat ini bisnis modelnya itu sangat sangat menguntungkan ya.
Menciptakan siapa sih yang nggak perlu meja, kursi, dan lain sebagainya.
Dan kalau ternyata dibuat dari plastik dan juga bisa didaur ulang.
Orang juga kan lebih semangat ya untuk menggunakan.
Ekspansi ke depannya ke kota kota lain mungkin?
Kita ada rencana sih partnership gitu ya.
Untuk expand juga.
Facility produksi di Bali sama Jawa Barat. Gitu.
Cuman nggak cuman expand dari segi produksi juga gitu.
Tapi kita expand materialnya juga gitu.
Karena ada isu di daur ulang itu low value plastik.
Jadi plastik kayak saset, kemasan, kresek. Ya, yang tidak ada.
Nilainya ya.
Ya, yang nggak bisa, mungkin susah didaur ulang.
Tapi sebenarnya bisa gitu.
Nah, itu kita pengen masuk ke sana karena itu masalah terbesar sampah plastik kita.
Iya, karena ya memang apalagi kalau yang kemasan biasanya dia bercampur dengan makanan.
Sehingga akhirnya dibuang dan masuk ke landfill atau ke sungai dan lain sebagainya.
Ini dari sisi edukasi.
Karena tentu saja bukan hanya aspek bisnisnya atau aspek mendaur ulang.
Tapi bagaimana, apa yang perlu diajarkan bagi kita kita semua?
Supaya menggunakan dan mendaur ulang dengan baik.
Apa kunci dari semua ini?
Bagaimana hubungan kita dengan sampah itu harus ada mindset yang diubahkan.
Kalau sebenarnya kalau edukasi biasanya kita gini ya.
Pertama tadi, saya tetap menyarankan untuk mengurangi.
Mengurangi sebisa mungkin.
Jadi jangan menggunakan ini terlalu sering.
Saya biasanya bawa tumbler.
Banyak coffee shop juga.
Setelah mengurangin, untuk recycle itu paling penting sebenarnya memilah gitu. Memilah.
Karena kan kita nggak terbiasa ya di Indonesia untuk memilah sampah.
Memang susah sebenarnya.
Untuk memulai itu sebenarnya sulit sih.
Tapi kalau bisa, maksudnya sesimpel.
Sampah organik dipisah dengan yang anorganik gitu.
Itu dipilah sendiri.
Yang organik dipilah sendiri.
Jadi sisa makanan yang basah-basah itu punya keranjangnya sendiri.
Punya tempatnya sendiri.
Tapi khusus untuk plastik kan jangan juga dicampur dengan yang kaleng misalnya.
Atau dengan yang kertas ya.
Bagaimana menurut Niam cara?
Karena gini, biasanya kita pilah di rumah.
Terus nanti panggil orang.
Truk sampah datang.
Mereka masukin semua ya.
Itu kita nggak tahu dibawa ke mana.
Jadi yang datang untuk ngumpulinnya itu.
Atau mungkin kita taruh di depan terus diaduk-aduk oleh orang yang mengumpulkan.
Yang mencari-cari gitu.
Sampah itu di depan rumah.
Nah, ini bagaimana idealnya?
Sehingga paling tidak bisa dilarikan ke tempat pengumpulan.
Yang seperti Nia miliki di Robries.
Yaitu mengumpulkan dan dijadikan barang.
Iya, emang itu sih.
Kadang teman-teman cerita kayak.
Mbak, aku udah milah nih.
Tapi sama Pak sampahnya dijadiin satu lagi.
Wah, ya akhirnya berhenti lama-lama gitu kan.
Emang itulah dilema di Indonesia ya gitu.
Kadang bank sampah pun walaupun mereka udah milah.
Detail sekali kan.
Bank sampah itu kan detail sekali.
Botol sendiri.
Tutup sendiri gitu kan.
Tapi kalaupun misal ganti RT katakan.
Itu udah pasti ada berhentinya gitu.
Itu unik sekali gitu.
Jadi mungkin ya memang inisiatif atau konsistensi kita itu diuji ya.
Di Indonesia untuk bisa benar-benar kita memilah dengan baik gitu.
Kalau mungkin teman-teman biasanya aku saranin dipilah, mungkin dipilah.
Misal mau kerjasama sama Robries.
Itu mau setor ke Robries.
Pilah yang sesuai jenis yang Robries bisa daur ulang.
Nah, Robries bisa daur ulang tuh apa aja gitu.
Biasanya kita kasih guideline juga di sosial media.
Karena ini menarik.
Jadi mereka juga merasa bagian dari Robries.
Dan nggak pusing-pusing lagi gitu mengenai sampah.
Tapi apa apa saja kriterianya?
Dan kemudian bagaimana cara menyampaikannya ke Robries?
Biasanya kita adain workshop gitu kan.
Atau ya di sosial media kayak ya mini workshop lah secara online.
Nah, yang penting tadi jenis-jenis plastiknya yang bisa kita olah itu udah dicuci gitu.
Jadi misal kayak cup gini dibuang dulu, paling nggak dibilas sama air gitu kan.
Kalau misal kayak
Lagi ada bekas-bekas.
Kalau kayak kresek atau bekas-bekas apa ya plastik yang dibuat bungkus, mungkin ada sausnya atau apa.
Paling nggak dibuang terus dibersihin.
Dikumpulin sendiri gitu kan.
Kontak mungkin di setorin kayak gitu.
Nanti kalau misal memang mereka butuh.
Ada juga banyak customer yang mereka tuh udah milah.
Terus habis itu mereka emang ada kebutuhan gitu.
Mbak, aku pengen nih, bisa nggak ya bikin kursi tapi dari sampahku sendiri gitu.
Nanti kita kasih diskon gitu.
karena kan ya sampahnya dari misalnya
Ya sampahnya dari mereka gitu kan.
Materialnya dari mereka.
Dia sediakan 10 kilo sampah bisa jadi dua kursi.
Kayak gitu bisa.
Nah, yang sampah-sampah yang selama ini kan didapatkan rata-rata dari bank sampah kan.
Kalau kita misalnya mau mengirim ke Robries itu sendiri, ada yang ambil atau biasanya kan sistemnya.
Kalau jauh sih dikirim ya.
Kalau misalnya di luar kota gitu kan atau.
Ya banyaknya sih teman-teman dari luar kota justru yang setor biasanya.
Tapi mereka kirim.
Karena apa ya, mereka tuh saking kayak desperate mungkin ya.
Nggak tahu mau dikasih ke mana gitu kan.
Sayang, kasihan kalau misalnya itu kebuang ke TPA.
Akhirnya mereka mau gitu sampai ngirim paket apa nih dibuka isinya oleh-oleh nih gitu. Itu.
Kalau Surabaya mungkin dekat-dekat kita masih bisa bantu untuk ambil.
Biasanya kan ada galon atau mini galon atau botol-botol air mineral yang cukup besar itu harus dicuci terus dipres dulu atau bagaimana nggak?
Kalau ngirim kan Agak gede gitu. agak gede ya.
Kalau sekarang mungkin kita memang belum, kalau waste management startup kan sebenarnya banyak gitu.
Jadi kalau misal yang di kota-kota yang memang sudah ada waste managementnya, kayak Jakarta gitu kan, Bali, itu kan udah banyak.
Nah, biasanya kita saranin untuk ke sana karena kan kita juga kerja.
Bisa kerjasama.
Tapi kalau di Surabaya memang kan belum banyak gitu.
Nah, kita saraninnya ke bank sampah tadi gitu.
Bank sampah kan di Surabaya banyak ya.
Setor aja ke bank sampah, nanti kan kita beli ke bank sampah kayak gitu.
Iya, dan sampai di pabrik ini ya idealnya sudah siap untuk dicacah-cacah seperti ini ya.
Kalau pesan ke teman-teman sih ya.
Teman-teman yang mungkin mau entrepreneur.
Atau mungkin mulai hidup lebih sustainable.
Yang penting mau terus belajar sih.
Nah, bagian dari edukasi, jadi saya lihat ini kan manfaat yang dilakukan oleh Robries, ya, teman-teman di Robries kan sangat banyak.
Dukungan dari pemerintah bagaimana selama ini?
Dukungan dari inilah yang merasa ikut dibantu ya dalam mengelola sampah.
Menarik sih.
Kalau ngomongin pemerintah sebenarnya banyak sih. Apa-apa saja dari
Teman-teman, maksudnya dari Dinas Lingkungan Hidup.
Terus dari kemarin kita juga sempat ngobrol sama wakil wali kota Surabaya gitu.
Cuman apa ya, kalau Surabaya sendiri mungkin saya apresiasi ya, banyak gerakan.
Tapi untuk kerjasama secara langsung dengan Robries sih masih belum sejauh ini gitu.
Kemarin tuh justru ini menarik tapi agak miris ya.
Itu kita justru dari klien kita di Australia, mereka ketemu sama Kementerian Lingkungan dan mereka bikin campaign untuk mengumpulkan sampah yang untuk bisa di store kita.
Dan itu kayak oke.
Keren sih kita menggerakkan pemerintah Australia gitu.
Tapi kita belum bisa nih gerakin pemerintah Indonesia.
Itu agak PR sih di situ.
Apa ya? Apakah karena menurut Niam mereka nggak terlalu tertarik atau padahal kan.
Pemerintah lah yang punya target untuk mengurangi emisi ya, dan setiap kita bakar sampah, apalagi bakar plastik, ini kan menghasilkan emisi gas rumah kaca.
Yang justru kita ingin kurangi gitu.
Menurut Dian apa? Apakah mungkin kesalah orang atau kurang?
Apa ya? Mungkin kompleksitasnya ya kalau saya lihat.
Jadi ketika ngolah sampah itu kan nggak cuman sekedar kita tadi ya ngumpulin aja, milah aja susah gitu kan, karena sistemnya dari dinas yang ngangkutin sampah kan masih kecampur.
Dan kalau misal harus apa ya, kita milah katakan, banyak kan pemerintah juga menyediakan nih tempat sampah terpilah organik dan anorganik, tapi ngangkutnya masih jadi.
Di mana-mana ada yang warnanya hijau, kuning, merah untuk ini. Saya bilang kalau kita disiplin tiba-tiba akhirnya masuk ke truk yang sama.
Akhirnya jadi satu dan kalau sudah dicampur itu kan susah untuk didaur ulang.
Kan sudah tidak bisa ya.
Itu sih, maksudnya dari segi sistem kalau saya lihat ya.
Maksudnya itu butuh waktu lah mungkin kalau Indonesia ya mau benar-benar kita bisa jalan dengan baik sih butuh waktu.
Dari hulu ke hilirnya itu harusnya.
Bukan hanya oke ini tempat sampah disediakan, tapi setelah itu kita udah nggak tahu ini diapain.
Tapi saya lihat sih Indonesia mulai bergerak ya sejak.
G20 kemarin juga sempat ngobrol sama staf khusus presiden juga gitu kan.
Apa sih yang bisa dibantu gitu kan.
Gimana sih kendalanya untuk ngolah sampah di Indonesia ya.
Mas, milah aja susah gitu kan.
Coba kayak gitu dari teknologi mungkin ya.
Jadi dari saya daur ulang pun ngerasa kayak fasilitas atau teknologi untuk bisa mendaur ulang dengan baik gitu ya.
Dengan lebih proper, lebih bagus.
Kayak gitu tuh aksesnya juga masih sulit. Kayak.
Tapi kuncinya juga memang mulai dari rumah sendiri ya.
Kita juga mau tidak mau harus memulai gaya hidup yang mengurangi sampah dan mengurangi.
Kita harus yang 3R itu kan.
Nah, ini mungkin Niam sendiri sangat disiplin dalam kehidupan sehari-hari.
Kalau saya ya biasanya.
Apa apa saja sekarang yang sudah dikurangi?
Biasanya saya bawa tumbler sendiri.
Terus bawa bag ya, tas.
Kita belanja juga sekarang.
Biasanya kita ini ya sudah ada lah di.
Selalu dibawa ke mana-mana.
Atau ya udah nggak usah.
Ini kalau misal cuma sedikit kan bawa aja langsung.
Terus dari segi konsumsi?
Mengurangi apa apa saja?
Untuk konsumsi ya tadi mengurangi plastik gitu kan.
Kita bawa yang reusable gitu.
Tapi kalau dari pakaian kan sekarang kan ada bahan-bahan yang dibuat dari bahan yang recycle.
Atau inilah yang lebih ramah lingkungan apa apa saja.
Kalau saya sih.
Saya kalau baju ya mengurangi sekali yang berbahan yang tidak bisa di recycle.
Atau yang berbahan campuran plastik.
Itu kan kalau kain atau fashion itu kan susah untuk didaur ulang gitu.
Terus kalau sepatu juga.
Ini saya pakai yang daur ulang juga.
Ini dari daur ulang sampah plastik juga. Ini produk Robries juga? Iya.
Ini tadi belum disebut-sebut ini. Ternyata.
Apa yang.
Ini dari heelsnya.
Ini kan dari plastik itu kita press.
Terus ini tuh dari saset.
Dari saset gitu.
Kita kolaborasi sih sebenarnya untuk produk-produk fashion gitu. Itu.
Terus juga kalau misal emang.
Banyak yang ini.
Batch pertama kemarin 100 piece.
Memang kita nggak terlalu yang masif ya.
Karena memang kapasitas produksi Robries sendiri juga.
Orang jadi ini pre-order gitu.
Saya mau ukuran.
Kalau ini stok sih kemarin.
kita launching produknya di tpa
Menarik juga ini. Ini.
Sepatu yang dari plastik daur ulang.
Cantik lagi sepatunya.
Dan leathernya dari yang nabati gitu.
Nah, itu terus mungkin ya.
Kalau dari teman-teman juga ada yang daur ulang fabric gitu.
Pasti menyarankan ya tadi.
Kalau misal beli yang memang kita tahu bahannya itu bisa didaur ulang gitu.
Ya nggak usah beli kalau misalnya emang nggak benar-benar butuh.
Atau kalau sekarang ada trennya itu.
Ketika kita beli satu.
Kita harus ngeluarin satu.
Soalnya lemarinya nggak cukup.
Dan untuk ya ngontrol lah.
Mungkin slow fashion kalau sekarang kan.
Jangan inilah.
Dan jangan terlalu tergila-gila dengan brand.
Tapi justru harus cari brand-brand yang seperti.
Yang sangat peduli terhadap lingkungan.
Dan juga membuat.
Ini saya lihat semakin banyak ya.
Semakin anak anak muda juga.
Bukan konsumtif lagi.
Tapi bagaimana yang sustainable.
Mungkin terakhir, Niam.
Karena saya lihat Niam ini betul-betul role model.
Dan karena memang cinta alam.
Kira-kira apa pesan buat teman-teman yang ingin mengikuti jejak Niam?
Karena ini bukan masalah menciptakan.
Atau memelihara lingkungan.
Ini mau tidak mau kan harus belajar menjadi entrepreneur.
Ekspor impor dan lain sebagainya.
Ini sesuatu yang menurut saya itu luar biasa.
Apa kira-kira yang bisa?
Kalau pesan ke teman-teman sih ya.
Teman-teman yang mungkin mau entrepreneur.
Atau mungkin mulai hidup lebih sustainable.
Yang penting mau terus belajar sih.
Karena kalau di entrepreneur.
Terutama bisnis itu kuncinya mau belajar.
Gitu, kayak tiap hari kita pasti belajar hal baru gitu.
Nggak boleh nih kayak, oh ini susah.
Itu nggak bisa kayak gitu.
Harus yang benar-benar.
Ada salahnya nih belajar lagi.
Terus termasuk juga untuk.
Hidup lebih sustainable kan kita harus.
Mulai dari diri sendiri justru.
Baru ke diri kita.
Ke lingkungan sekitar kita.
Jadi mindsetnya dulu nih.
Kita harus siap.
Itu menerima hal-hal baru semua.
Apa yang memotivasi Niam selama ini?
Dari mana sumber passion itu datang?
Karena ini kerja keras saya lihat ini.
Apalagi dengan target yang begitu.
Besar ya.
Ingin mengelola 1 ton sampah plastik dalam sehari itu luar biasa.
Motivasi sebenarnya ya tadi ya, kayak.
Ya, kecintaan saya sama Indonesia sih.
Maksudnya Indonesia ini udah cantik banget gitu kan.
Kayak sayang banget kalau misal alam kita tuh rusak gitu kan.
Ya tadi mungkin motivasinya nggak cuma dari saya sendiri gitu kan.
Yang emang concern, tapi teman-teman gitu.
Terus bank sampah.
Itu ibu-ibu gitu kan.
Bahkan kadang nenek-nenek gitu pesertanya gitu.
Kalau misalnya datang kayak.
Mbak bikin apa gitu.
Kayak, "Mbak, bikin apa, bikin?"
Kayak semangat banget.
Dan itu kayak bikin kita benar-benar terharu.
Oh, kita nggak boleh nih gitu.
Kayak nggak semangat gitu.
Ibu-ibunya aja semangat gitu loh.
Walaupun itu susah.
Masa ya kita mau berhenti gitu kan.
Banyak juga ya karyawan.
Yang memang terus mendukung lah kayak gitu.
Bahkan kayak karyawan tuh nggak cuman kayak sekedar kerja gitu.
Kalau di Robries kayak benar-benar.
Ada kendala apa ya mereka siap maju gitu.
Untuk bantuin Robries gitu kan.
Terus kayak mereka ikut aware juga.
Kayak nggak buang sampah sembarangan.
Kayak gitu kan.
Terus kayak benar-benar bangga lah gitu sama Robert.
Apalagi menciptakan sesuatu yang memang bukan saja berguna.
Ya, bukan saja memiliki fungsi.
Sesuatu yang bermakna.
Ya, dan luar biasa.
Orang mungkin melihatnya sebagai sampah.
Dibuang begitu saja.
Tapi Niam dan teman-teman di Robries berhasil menciptakan sesuatu yang bernilai.
Dan juga ini sesuatu yang kita perlu apresiasi.
Niam, terima kasih banyak.
Inspirasi kita.
Semoga bisa menularkan ini.
Benih passion ini.
Kita juga apalagi anak-anak muda sekarang.
Saya lihat energinya begitu besar.
Bisalah menjadi bagian dari solusi.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Dan jangan lupa acara ini juga bisa Anda saksikan di cnnindonesia.com dan di YouTube.